Partai Keadilan Sejahtera mendesak Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto segera memutuskan nama Wakil Gubernur DKI Jakarta.
PKS yakin Gerindra tidak akan mengkhianati kesepakatan yang dibuat kedua partai.
Sementara Partai Gerindra mengakui ada surat perjanjian yang menyepakati posisi Wagub DKI adalah hak kader PKS.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS, Hidayat Nur Wahid menegaskan, partainya tinggal menunggu keputusan Prabowo soal nama pengganti Sandiaga Uno.
PKS khawatir polemik soal Wagub DKI yang berkepanjangan dapat mengganggu soliditas koalisi dalam pemenangan Prabowo Sandi pada pemilihan presiden.
Sementara Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon mengakui ada surat perjanjian yang diteken petinggi kedua partai yang menyepakati posisi Wagub DKI adalah hak PKS.

Memang soal wakil gubernur itu menjadi Gerindra akan mendukung PKS.